Banjir hari kedua pasca banjir bandang yang menerjang Kota Bandung Selasa sore.
Warga yang terdampak banjir belum bisa beraktivitas seperti biasa.
Termasuk pedagang di Jalan Ahmad Yani juga belum kembali berjualan.
Ade Supriyadi baru saja usai membersihkan sisa-sisa usaha cukur rambut miliknya.
Yang habis diterjang banjir Selasa sore.
Ade yang sudah 30 tahun berprofesi sebagai tukang cukur rambut ini.
Mengaku pasrah dan belum memiliki pekerjaan lain.
Usai tempat usahanya habis diterjang banjir. Ya, ditaksir saya.
Hal serupa juga dialami oleh Nia Kurniasih.
Toko peralatan menjahit miliknya yang berada di Jalan Ahmad Yani.
Ikut menjadi korban banjir bandang Selasa sore.
Meskipun tidak semua barang dagangan miliknya terkena banjir,
Kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Nia, berapa nih kerugian yang di akibat banjir ini?
Sekitar 100 juta lebihan, Pak.
Apa aja barang-barangnya?
Satu etalase itu banyak.
Kancing aja ada berapa macam.
Nggak sempat nyelamatin sama sekali.
Enggak, tadi saya lagi beberes yang di belakang.
Kan air dari bawah, kira saya mah nggak akan gede.
Belum sempat, ini udah gede ke sini.
Ini udah rubuh, jebol.
Selama 3 hari ini nggak ada penghasilan berarti?
Ada tutup, ada.
Rencana ke depan gimana? Ya.
Kita mulai dari nol lagi, Pak.
Pemerintah sendiri saat ini masih memfokuskan
Untuk memberikan bantuan.
Untuk memenuhi kebutuhan pokok korban banjir.
Alhamdulillah air bersih sudah ada bantuan.
Dari PDAM Kota Bandung.
Air bersih, bisa air untuk cuci mandi ya.
Dan air untuk minum.
Sudah dibantu oleh dinas.
Kalau sembako dari dinas.
Ada di Dinas Pertanian 2,5.
Ton beras dari Dinsos sendiri.
Kurang lebih 1 ton ditambah dengan makanan.
Makanan ringan seperti Indomie.
Terus kecap, minyak goreng.
Terus juga bantuan-bantuan obat-obatan.
Terus mudah-mudahan nanti ada ini apa perlengkapan sekolah ya.
Baju dan buku-buku.
Ada tiga kecamatan yang terdampak paling parah akibat banjir.
Yaitu Kecamatan Mandalajati,
Kecamatan Kiara Condong,
Dan Kecamatan Cibeunying Kidul.
Franky Wijaya, Bandung.